Lebih dari 300 wisatawan yang terjebak di Pulau Karimun Jawa sejak Jumat pekan lalu.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Utama PT Pelni, Tri Andayani.
Selamat sore Ibu Anda.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan petinggi Karimun Jawa ada Arif Rahman. Selamat sore, Pak Arief.
Ya, selamat sore.
Oke, saya mau ke Pak Arief dulu. Pak Arief, bagaimana kondisi wisatawan yang terjebak di Karimun Jawa saat ini?
Untuk wisatawan saat ini kondisi masih aman, masih terkondisikan.
Untuk penginapan dan makan, pasokan makan masih aman.
Hanya saja sedikit berkurang karena tidak ada pelayaran kapal untuk logistik.
Jadi kebutuhan makanan itu masih aman ya untuk para wisatawan yang terjebak di sana.
Persiapan evakuasi wisatawan bagaimana sejauh ini, Pak Arief?
Untuk sejauh ini sudah tertangani dari kita punya posko melalui Forkompincam.
Bersama pelaku wisata yang ada di Karimun Jawa dari beberapa paguyuban.
Sudah ini ikut membantu kaitan dengan.
Jadi sampai print tiket dan nanti sampai di transportasi sudah ada paguyuban driver.
Nanti yang akan membackup itu semua karena keterbatasan Pertalite.
Jadi semaksimal mungkin ini tidak ada yang tertinggal gitu.
Karena kalau tertinggal nanti akan bolak-balik dengan jarak yang lumayan.
Oke, jadi memang sudah disiapkan transportasi dari
Penginapan mereka menuju ke tempat penjemputan.
Ya.
Oke, karena memang ada keterbatasan ataupun kelangkaan BBM Pertalite kabarnya ya di Karimun Jawa.
Sehingga supaya tidak terlalu menghabiskan stok BBM Pertalite, makanya transportasinya sudah disiapkan oleh.
Para petugas di Karimun Jawa begitu ya Pak Arief ya?
Oke, saya mau ke Putri.
Bu Anda, bagaimana kemudian persiapan penjemputan wisatawan yang terjebak di Karimun Jawa?
Karena jumlahnya cukup banyak ya Ibu, ada 400.
Oleh KM Kelimutu ini?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Ini persiapan penjemputan juga sudah kami lakukan.
Sejak Bupati Jepara memang meminta pada Kementerian Perhubungan untuk mengevakuasi wisatawan.
Dan langsung ditindaklanjuti oleh Kementerian Perhubungan dan memberikan perhatian kepada kami.
Dan persiapan ini dilakukan.
Semula akan singgah Paris.
Pada 30 Desember.
Dan karena urgensinya kami lakukan.
Deviasi trayek atas penugasan oleh Kementerian Perhubungan.
Dan alat keselamatan.
Oke, Bu Anda, ini BMKG memprediksi gelombang sedang ya.
Akan melanda perairan Karimun Jawa mencapai 1,5 meter sampai 2,5 meter.
Apakah ini akan mempersulit?
Proses evakuasi wisatawan dari Karimun Jawa?
Menuju ke Semarang?
Insya Allah enggak, Mbak Rifana.
Karena dari sisi spesifikasi kapal.
KM Kelimutu sendiri memiliki panjang.
Berjalan dengan lancar.
Tadi telah saya sampaikan.
Sampai 2 meter sampai 4.
Kita stay di sana satu.
Jam untuk embarkasi penumpang.
Naik ke atas kapal.
Persiapan tampaknya sudah dilakukan.
Tapi apa antisipasinya jika gelombang tinggi ini?
Karena kan tadi saja.
Sampit menuju ke.
Karimun Jawa sempat.
Tertunda karena cuaca buruk.
Apakah memang nanti
Kalau memang cuacanya buruk.
Gelombangnya tinggi, akan ada potensi mundur.
Jam keberangkatannya dari Karimun Jawa.
Menuju ke Semarang?
Ya pasti kita akan melihat cuaca dan gelombang ya. Tapi.
Dan ini juga pernah kita lakukan.
Cuaca yang sama dengan gelombang yang.
Dengan ketinggian juga yang kurang lebih sama.
Pak Arief, ini tadi sudah dikatakan juga ya.
Oleh Bu Anda, sebetulnya ini bukan pertama.
Kalinya PT Pelni membantu.
Proses evakuasi wisatawan.
Yang terjebak dari Karimun Jawa.
Dengan adanya cuaca buruk yang terjadi.
Di Karimun Jawa.
Begitu ya, dan ini bukan pertama.
Sebetulnya wisatawan terjebak di sana, apakah akan ada evaluasi menyeluruh soal ini?
Karena ini seperti kejadian berulang begitu, Pak Arief.
Ya, ya. Kemarin sudah kita diskusi dengan Forkompincam untuk antisipasi yang akan datang.
Paling tidak kita melihat dari stok BBM, gas LPG maupun logistik.
Jadi itu ujian yang semoga ini yang terakhir lah, jangan sampai kita serba kurang kayak gini.
Jadi sudah ada antisipasi, terutama di info BMKG paling tidak cepat kita melihatnya.
Oke baik, kita harapkan nanti proses evakuasi bisa berlangsung dengan lancar.
Dan semua wisatawan yang terjebak di Karimun Jawa bisa kembali ke rumahnya masing-masing dengan selamat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Dirut PT Pelni, Ibu Tri Andayani, dan sebelumnya ada petinggi dari Karimun Jawa, Pak Arif Rahman.
Sehat selalu Pak Arief dan juga Bu Anda.